Ya, punggungnya agak sakit, Ma, karena akibat jatuh sih.
Ini sekarang Andin lagi dibawa sama Al ke rumah sakit di Jakarta.
Aduh, Mama lega sekali. Semoga sakitnya Andin gak parah ya, Pak.
Iya, ini sekarang Papa lagi on the way dari Bandung ke Jakarta.
Langsung ke rumah sakit Sejahtera ya, Ma.
Ya udah, nanti papa kabarin aku ya kalau udah sampai rumah sakit ya.
Elsa dia baik-baik aja, Pak.
Oke, alhamdulillah kalau gitu.
Oh iya, tadi Bu Rosa sama Rena mampir ke sini, Pak.
Oh gitu, terus ma?
Ya kayaknya Bu Rosa nggak tahu ya kalau Al itu pergi ke Bandung nyari Andin.
Soalnya tadi dia nanyain papa ke mana.
Mungkin Al nggak mau Bu Rosa khawatir kali, Ma.
Jadi.
Nggak dikasih tahu.
Ya udah Ma ya. Ini papa nyetir dulu ya. Nanti kita berkabar lagi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, waalaikumsalam, Pak.
Basah, kalah. Gak mungkin. Gak mungkin.

Dapet, harus dapet.
Ada hampir dapet.
Sini, sini, sini, sini.
Jadi putar dulu. Putar.
Sini.
Kok capek ya?
Istirahat dulu ya.
Kita duduk dulu sini ya.
Rena kan dari panti Mutiara Bunda.
Panti yang sama tempat Elsa serahin anaknya Andin.
Rena masih inget gak nama teman-teman Rena yang
Ingat kok, kenapa Om?
Ada apa ya?
Semoga Rena benar-benar ingat.
Apa Rena pernah tahu?
Temennya Rena di panti.
Ada yang bernama Nindi.
Mau tanya, Rena masih inget gak?
Teman-teman Rena yang ada di panti.
Ingat kok, kenapa, Om?
Ada apa ya?
Semoga Rena benar-benar ingat.
Apa Rena pernah tahu?
Temennya Rena di panti.
Ada yang bernama Nindi.
Mungkin gue akan telepon keluarga gue.
Supaya mereka bisa ngurus.
Yang dulu kagak diakui sama Pak Nino.
Ngapa sekarang dia nanya-nanya?
Lagi pula emangnya Nindi sempat ada di pantinya Rena?
Bukannya Nindi udah meninggal ya?
Waduh, bingung dah gue ini.
Gak ada tuh, Om.
Temen aku gak ada.
Apa Rena yakin gak ada yang namanya Nindi?
Iya Om, yakin nggak ada.
Apa mungkin ya ketika diserahkan ke panti itu nama Nindi diganti sama Elsa?
Aku harus cari tahu lebih jauh lagi.
Siap, lagi nunggu taksi online.
Kalau gitu nanti kita ketemu di sana ya, Pak ya.
Sayang, Mama harus berangkat ke Rumah Sakit Sejahtera sekarang ya.
Karena Andin udah dibawa ke sana sama Papa dan Al.
Ya udah, kamu di rumah sendiri gak apa-apa ya?
Mumpung mama ke rumah sakit.
Gue coba deh ajak dia bicara baik-baik.
Om ada telepon.
Om angkat dulu ya.
Sus, tunggu bentar ya.
Kamu main sama Reina di mana?
Ya di rumahnya Rena.
Kamu kangen kali ya sama dia?
Kok ngomongnya begitu?
Ya aku ke sini karena Rena sendiri yang minta.
Andin sama Al kan lagi nggak ada di rumah.
Kasian dia kesepian.
Makanya aku temenin main.
Iya juga sih.
Mbak Andin kan baru aja ditemuin sama Al.
Kamu harus hentikan semua kebohongan kamu.
Dan kamu harus mau jujur.
Di hadapan semua orang.
Soal anak Andin yang kamu buang di panti asuhan dulu.
Kamu sendiri gimana?
Apa kamu sudah ada jawabannya atas permintaan aku kemarin?
Kalau kamu sudah punya jawabannya, apa besok kita bisa ketemu?
Atau kamu tidak ingin lagi mempertahankan rumah tangga ini?
Dan tetap mau dengan kebohongan kamu selama ini?
kalau kamu sudah punya jawabannya apa besok kita bisa ketemu

mending gue iain aja
Ntar baru gue mikir gue harus gimana.
Besok mending kita ketemu aja di Morning Jakarta Cafe jam 10 ya.
Sekarang kamu mending pulang deh, sayang.
Lagian kamu ngapain sih di rumahnya Mbak Andin?
Jangan bikin salah paham lagi ya.
Ya udah oke, aku pulang sekarang.
Aduh, ini gimana ya?
Gue bener-bener gak siap kalau harus jujur soal anaknya Mbak Andin ke semua orang.
Gak apa-apa ya.
Makasih udah main sama aku.
Ya udah, kamu baik-baik di sini ya.
Terus jagain.
kita masuk yuk
Saya tunggu di luar ya.
Biar dokter bisa periksa keadaan kamu.
Jadi istri saya ini habis jatuh dari ketinggian dan katanya punggungnya sakit.
Tolong diperiksa ada yang cedera atau tidak ya, dok.
Dan saya minta tolong berikan pengobatan yang paling terbaik untuk istri saya.
Kami akan melakukan yang terbaik untuk istri Bapak.

Ya.
gak ada siapa
kami sudah periksa adik adiknya
ada anaknya gak ada nggak ada

tahu aja vian
Yang retak.
Pak.
Saya juga cemas soalnya.
Tapi saya udah minta sama dokter.
Untuk berikan pengobatan yang terbaik untuk Andin, Pak.
Telepon Mama Sarah.
Mama Sarah bilang.
Mama kamu datang main ke rumah.
Saya nggak mau buat mama sama Rena khawatir.
Tapi Mama Sarah nggak bilang.
Mama Sarah nggak bilang apa-apa kok.
Papa tahu kamu sangat menyayangi mama kamu.